Gunung Api Ruang kembali mengalami erupsi sekitar pukul 2 lebih 35 waktu Indonesia Tengah.
Video amatir warga, saudara, menunjukkan saat lava pijar terlihat keluar dari kawah utama.
Pada erupsi kali ini, lontaran batu pijar sampai ke Pulau Tagulandang.
Area terdampak erupsi dilaporkan semakin meluas dibandingkan saat erupsi 17 April 2024 lalu.
Warga yang berada di radius 6 km dari puncak gunung pun segera mengosongkan area tersebut.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi resmi menaikkan status Gunung Api Ruang dari siaga ke awas sejak dini hari tadi.